Sebuah rumah di Desa Carangrejo, Sukorejo, Ponorogo dibongkar paksa Rabu pagi.
Rumah itu sebenarnya adalah korban persengketaan antara pasangan suami istri Agus Purwanto dan Anjar Trinawati.
Yang hubungannya retak.
Perselisihan itu berawal ketika Anjar yang bekerja sebagai TKW di Hong Kong menggugat cerai suaminya.
Ketika ia baru saja pulang ke tanah air.
Padahal Agus suaminya merasa tidak melakukan kesalahan dan sangat setia pada istri.
Jadi sampai di rumah itu cuma menunggu proses.
Tahu-tahu adik saya sudah dilepas, artinya disuruh pulang ke rumah orang tuanya.
Terus rumah dibongkar ini yang intinya gini.
Dulu waktu bikin rumah ini kayunya itu yang sebagian dari laki-laki itu dari adik saya, dari bapak saya.
Persengketaan terjadi ketika pasangan itu menolak membagi harta gonogini.
Mereka akhirnya sepakat rumah seharga 400 juta yang mereka miliki selama 10 tahun itu dibongkar.
kayunya diambil kembali oleh perempuan
Kayunya diambil kembali oleh pihak laki-laki karena pemberian orang tua.
Sementara tanah dan bangunan dikembalikan ke pihak perempuan.
Kasus perceraian mereka pun masih berlanjut di pengadilan agama.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.